Selanjutnya datang dari Wali Kota Medan, Bobby Nasution, yang mengaku siap mengikuti kontestasi Pilgub Sumatera Utara 2000.
Menantu Presiden Jokowi itu akan maju jika mendapat dukungan dari partai politik.
Kesiapan maju di Pilgub Sumatera Utara disampaikan Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Usai melaksanakan rapat paripurna dengan anggota DPRD Kota Medan.
Meski siap maju dalam Pilkada Sumatera Utara, Bobby belum merinci partai mana saja yang akan digunakannya.
Partai politik yang lain gitu, Pak. Kerja dulu lah, kan saya udah bilang pokoknya partai politik kalian nanya kemarin. Ini kan suka nanya-nanya menjebak sih. Enggak menjebak. Saya bilang ke saya ini, kan kalian nanya kemarin itu partai-partai yang udah mendukung gimana kan gitu.
Ya kalau didukung ya saya siap, saya bilang kan gitu.
Kalau misalnya ditanya persiapannya apa, nah partai itu kan mendukung karena kinerja.